Kembali ke tanah air, Polda Metro Jaya menangkap seorang sopir taksi yang diduga sebagai provokator demonstrasi hari Selasa kemarin.
Menurut tim patroli Cyber Polda Metro Jaya, pelaku memprovokasi aksi sopir taksi melalui akun Facebooknya.
Polisi menangkap tersangka berinisial FY di sebuah pol taksi di Jakarta Selatan.
Di dalam akun Facebooknya, tersangka mengingatkan rekan seprofesinya untuk membawa senjata tajam, Desi, benda tumpul dan bom molotov saat berdemonstrasi kemarin.
Telepon seluler dan kertas print out Facebook milik tersangka disita sebagai barang bukti.
Fy dijerat Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Ancamannya 6 tahun penjara atau denda 1 miliar rupiah.
Selain FY, penyidik juga telah menetapkan seorang tersangka lain, sementara seorang terduga provokator sedang diburu polisi.
Dan seluruh pool taksi yang ada se-Jabodetabek untuk ikut unjuk.
Rasa secara besar-besaran di depan istana.
Di Facebook tersebut juga disebutkan dalam unjuk rasa jangan lupa membawa benda tumpul, membawa benda tajam, bila mana perlu membawa molotov.